Kehadiran Timnas U20 Israel mengikuti kejuaraan World Cup U20 di tanah air kembali menuai protes setelah Majelis Ulama Indonesia dan Ormas Islam. Kini giliran pemerintah Provinsi Bali dan fraksi Partai Keadilan Sejahtera di DPR yang juga menolak kedatangan Timnas U20 Israel untuk bertanding di Indonesia.
Bagaimana sikap pemerintah Indonesia merespon polemik penolakan timnas U20 Israel di tanah air dari berbagai pihak?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan tenaga ahli utama KSP, Ali Mokhtar Ngabalin. Selamat sore, Bang Ali.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Dan Wakil Ketua Komisi 10 DPR Abdul Fikri Fakih. Selamat sore, Pak Fakih.
Selamat sore Pak Fakih, mungkin bisa di-unmute dulu.
Selamat sore, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Saya mau ke Pak Fakih langsung. Pak Fakih, berbagai pihak menolak kedatangan timnas U20 Israel untuk bertanding di Indonesia.
Sebelumnya ada MUI, Ormas Islam, terbaru ini Gubernur Bali Wayan Koster mengirim surat penolakan dan kita dengar kabarnya fraksi PKS di DPR juga solid menolak.
Alasannya apa, Pak Fakih? Ya, kalau apa namanya DPR kan parlemen itu kan public choice ya. Jadi kita mesti mendengar.
Yang berkembang di masyarakat. Jadi misalnya KNPI, generasi muda kita, itu sebagaimana Pak Menko PMK, kita tetap
Pegang pada konstitusi Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia alinea pertama yang menyebutkan bahwa penjajahan.
Penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan itu misalnya, ini konstitusi dan itu posisinya sangat kuat.
Kemudian ada lagi misalnya Mercy, itu pengakuan terhadap negara Israel ketika kita menerima timnas Israel main di Indonesia.
Atau bahkan dianggap bahwa kita berarti mendukung.
Seperti yang disampaikan oleh Menteri Luar Negeri kita bahwa 2022 itu saat yang paling brutal Israel melakukan apa namanya, tidak hanya intimidasi tetapi menyerang di barat, jalur Gaza dan seterusnya yang korban terlalu banyak itu ya tahun 2022.
Kita tidak bisa menutup mata.
Membawa Muhammadiyah, kemudian ada Komite untuk Solidaritas Palestina, Aliansi Solo Raya dan sebagainya, karena oleh PBB bahwa Israel sampai sekarang juga dinilai.
Melakukan apa namanya kriminal, perbuatan kriminal terhadap humanity atau mungkin kemanusiaan.
Ini kan juga oleh apa namanya?
Amnesty International juga seperti itu bahwa Israel masih menerapkan politik apartheid dan seterusnya.
Ini yang berkembang di masyarakat Indonesia, apalagi kemudian salah satu gubernur kita, Pak Wayan Koster, itu juga keberatan karena ini sama aja dengan kita membuka mengakui Israel sebagai negara.
Padahal kita sampai sekarang.
Masih belum membuka.
Oke, Pak Fakih, selain fraksi PKS, ada fraksi partai lain seperti PDI Perjuangan yang juga sepakat menolak kedatangan timnas U20 Israel?
Secara formal mereka tidak menyampaikan ya.
Jadi tetapi kalau secara individual itu ya diminta memang ada yang menyuarakan karena ini adalah apa namanya sikap diri bangsa.
Ada event internasional tahun 1962 di Indonesia, itu pun Bung Karno menolak Israel.
Nah, ini juga tidak mengundang di konferensi Asia Afrika dan sebagainya dan sebagainya.
Konsistensi itulah yang kita jaga dan komitmen itu juga kita jaga selama Israel melakukan agresi terus-menerus kepada para Palestina.
Baik, saya mau ke Bang Ali.
Bagaimana kemudian pemerintah merespon penolakan bertubi ini? Karena selain MUI, Ormas Islam, ternyata ada fraksi PKS, ada Gubernur Bali.
Ataupun pemerintah Provinsi Bali dan juga mungkin beberapa politisi PDI Perjuangan tadi yang diklaim oleh Pak Fakih juga turut menolak kedatangan timnas U20 Israel.
Bagaimana ini pemerintah merespon?
Nana, terima kasih para pemirsa dan Ustadz Fakih.
Assalamualaikum Tuan Guru.
Ada dua hal yang harus kita perhatikan baik-baik dalam rangka memberikan pembelajaran kepada masyarakat Indonesia.
Kiai Paki, anggota yang terhormat pasti tahu bahwa kalau pelaksanaan IPU, Interparliamentary Union, itu seluruh negara benderanya berkibar di lokasi itu.
Saya pernah IPU di Teheran waktu saya.
DPR RI.
Bulan Maret 2022 IPU 115 negara dilaksanakan di Bali.
Bendera yang namanya negara Israel itu berkibar di Bali.
Adakah orang bersuara tentang perkara itu?
satu ratus lima belas negara nana
ini dua puluh empat negara tim nasional yang hadir dalam world cup u dua puluh tahun dua ribu dua puluh dua
Negara, tim nasional yang hadir dalam World Cup U20 tahun 2023 ini.
Kenapa? Apa IPU dalam event internasional bisa dilaksanakan di Bali, bendera Israel itu berkibar, tak seorang pun berbicara.
Kenapa ini sekarang jadi berbicara? Itu satu, Nana, sebentar, Nana.
Yang kedua, ada tim nasional atlet bulu tangkis Israel datang main di sana, di Senayan.
Mendaki tebing, ya, sepeda.
Apa urusannya politik itu dengan sport?
Kenapa kita tidak jujur memberikan keterangan dan menyampaikan kepada rakyat Indonesia bahwa politik negeri Indonesia bebas dan aktif itu, Indonesia adalah negara paling terdepan dalam membina dalam hak-hak mereka untuk mendapatkan kemerdekaan dan berdiri di atas kaki mereka. Tapi dengan
Penolakan ini bagaimana, Bang Ali? Ini kan penolakannya semakin banyak dari berbagai pihak. Dari legislatif, kemudian dari ormas, dari Pemprov.
Kenapa kita tidak jujur memberikan pembelajaran dan melatih rakyat Indonesia sebagai negara besar, negara tuan rumah yang melaksanakan U20 ini? Kita tidak mendidik rakyat dengan baik. Ini acara olahraga.
Yang aturan dan seluruh ketentuannya diatur oleh FIFA.
Jadi pemerintah tidak terganggu ya dengan adanya penolakan dari berbagai pihak ini, penolakan yang bertubi, meskipun sudah banyak yang menolak.
Maka seluruh fasilitasnya disiapkan oleh pemerintah.
Kita sebagai tuan rumah harus memberikan jaminan atas keselamatan dan menghormati tamu. Itu ajaran dan hukum Islam.
Oke, pemerintah jalan terus.
Pak Fakih, saya mau tanya, menurut Anda ini kenapa baru dipersoalkan sekarang? DPR terutama ya, fraksi PKS.
Karena tadi yang disebutkan oleh Bang Ali sudah banyak sebetulnya event-event yang dihadiri oleh kontingen dari Israel.
Seperti Interparliamentary Union ataupun sidang IPU yang melibatkan parlemen Israel. Itu di Bali juga ada.
Kemudian atlet atlet panjat tebing, bulu tangkis dan juga sepeda begitu ya sudah hadir juga, tapi tidak dipersoalkan.
Kenapa baru sekarang fraksi PKS juga mempersoalkan?
Saya kira kita mesti konsisten ya tadi, dan banyak kalau apa namanya, parlemen tentu tadi public choice ya.
Jadi kalau masyarakat banyak aspirasi seperti itu, saya kira tidak bisa kita kemudian tidak mendengarkan dan tidak bisa tidak merespon.
Dan ini ada pembenaran karena mereka mengingatkan tadi.
Jadi konstitusi, kemudian juga sikap PBB kepada Israel juga seperti itu.
Amnesty International juga masih seperti itu.
Dan terbaru itu kan kemarin di World Cup, ini sepak bola iya.
Tetapi kemudian di Qatar kan Rusia itu aja ditolak itu karena menyerang Ukraina.
Jadi ini akhirnya FIFA juga mengambil sikap untuk kemudian melarang, apa namanya, karena menghormati juga tuan rumah, menghormati Qatar.
Termasuk juga ketika ada simbol simbol yang menunjukkan bahwa ada pengakuan terhadap LGBT misalnya, padahal Qatar tidak mau menerima.
Maka kemudian juga FIFA meminta supaya simbol-simbol.
Pelangi, simbol-simbol LGBT itu untuk tidak diakomodir seperti itu.
Saya kira ini kita mesti berhati hati dan kita mesti konsisten, punya komitmen yang sama, karena sejarah sudah membuktikan seperti itu.
Oke, Pak Faki, menurut fraksi PKS ya, menurut Komisi 10 juga penolakan Gubernur Bali ini apakah akan merembet ke provinsi lain?
Itulah yang kita khawatirkan. Jadi kita ini jangan sampai kemudian dipecah belah dengan sikap yang tidak konsisten dari kita itu sendiri.
Jadi kita ini kan punya seperti tadi Menko PMK, kita pegangannya apa? Kita pegangan paling tinggi itu konstitusi.
Jadi dengan tinggi konstitusi dan itu tidak bisa ditawar lagi.
Sehingga saya kira sikap kita mesti.
Jelas di semua ini lini dan kita mesti bersama-sama.
Saya kira demikian. Ada banyak mungkin apa namanya terobosan-terobosan bagaimana caranya, laga di luar dan seterusnya dan seterusnya.
Itu saya kira sudah mulai teknis ya. Tetapi sikap negara, sikap pemerintah harus jelas dan kita harus bersama.
Jangan sampai gara-gara ini kemudian dipecah belah antar kita.
Oke baik, Bang Ali, bagaimana kemudian komunikasi dari pemerintah pusat?
Ke pemerintah daerah? Karena kan ini event nasional yang menyelenggarakan, yang punya hajat adalah pemerintah pusat.
Tapi ada satu pemerintah provinsi, ya ini pemerintah Provinsi Bali yang kemudian menolak untuk ikut menyelenggarakan.
Karena kan lokasinya ada di 6 provinsi, tapi satu provinsi ini menolak untuk menyelenggarakan.
Yakni Provinsi Bali. Ini bagaimana komunikasi pemerintah pusat ke pemerintah provinsi?
Ini Nana, kalau sampai pada batas kekhawatiran, iya.
Iya. Tetapi kalau sampai pada upaya kita tingkat kekhawatiran itu kemudian kita memframing, kemudian kita tidak punya kesempatan untuk bisa juga harus memberikan pembelajaran kepada masyarakat Indonesia.
Saya kira ini kita tidak terlalu adil. Kenapa ada sikap ambivalen yang kita tunjukkan kepada rakyat Indonesia?
Satu sisi IPU 115 negara bisa datang ke Bali, termasuk Israel datang mengibarkan benderanya di Bali.
Nana, bicaralah kita dengan baik-baik supaya kita memberikan pembelajaran kepada masyarakat.
Dengan berbagai event-event nasional yang menghadirkan tim nasional Israel di Indonesia.
karena setelah u dua puluh ini bulan mei akan datang
Ini bulan Mei akan datang.

Jalan pintu masuk bagi Indonesia dalam.
Kita sudah dapat poinnya Bang Ali soal itu, tapi bahwa ada satu pemerintah provinsi yang kemudian melelo ataupun tidak sejalan dengan pemerintah pusat untuk menyelenggarakan event nasional ini bagaimana?

Halo, Nana kasih waktu dengan baik supaya berimbang saya menjelaskan.
Karena di forum CNN.
Ini dengan Pak Faki, Kiai, Member of Parliament ini pembelajaran juga.
Supaya kita itu jangan ambivalen menjelaskan perkara-perkara kepada masyarakat.
Kita punya tugas memberikan pembelajaran kepada masyarakat. Kenapa?
Karena Indonesia adalah negara yang dipilih, negara yang dipercayakan untuk menyelenggarakan pesta sepak bola dunia untuk usia 20 ini.
Itu perkaranya.
Anda tidak menjawab pertanyaan saya, kenapa ada sikap dari pemerintah provinsi yang berbeda dengan pemerintah pusat ketika ini memang menjadi event nasional?
Itu yang menjadi pertanyaan saat ini, Bang Ali.
Ada cara yang bisa dilakukan oleh pemerintah dalam menyelesaikan perkara-perkara kecil itu.
Kecil itu urusannya.
Dalam event internasional memberikan kepercayaan kepada Republik Indonesia. Urusan Bali itu urusan kecil.
Tidak mungkin tidak bisa.
oke jadi menurut anda mas
Oke, jadi menurut Anda.
Masih terbuka kemungkinan Bali akan mau menyelenggarakan pertandingan dihadiri oleh timnas U20 Israel ya?
Menurut Anda begitu ya Bang Ali?
Politik, ini urusan olahraga, bukan urusan politik.
Oke, saya mau ke Pak Fakih.
Pak Fakih, menurut Bang Ali itu urusan kecil, urusan gampang bahwa Bali itu nanti bisa diselesaikan.
Apakah memang semudah itu? Karena kan ini suratnya sudah masuk ya.
iya saya kira itu formal dan itu sikap resmi

Saya kira itu formal dan itu sikap resmi.

Bang Ali Mochtar Ngabalin mau pembelajaran, edukasi kepada masyarakat juga memang harus terbuka.
Betul ya, saya bukan anggota BPKSAP.
Tapi penjelasan dari Ketua Badan Kerjasama Antar Parlemen, Pak Fadli Zon,
Itu dia menolak klaim sepihak parlemen Israel yang menyatakan kunjungan resmi ke Indonesia.
Karena menurut dia, menurut beliau Pak Fadli Zon tidak ada official visit, kunjungan resmi.
Mungkin ini bagian dari upaya parlemen menyampaikan ke kepentingan domestik mereka, begitu kata Fadli Zon.
Jadi di IPU juga clear juga. Jadi ini mesti dibuka.
Ini saya bukan anggota Badan Kerjasama Antar Parlemen, tetapi Ketua Badan Kerjasama Antar Parlemen juga memberikan penjelasan seperti itu.
Saya kira ini kekhawatiran.
Ya, kita tahu ya, artinya Pak Wayan Koster.
Jadi tidak ada ini, makanya nggak bisa dikait-kaitkan dengan apa-apa.
Tapi beliau juga sepenuhnya itu kepada konstitusi.
Jadi kalau pembelajaran apa segala macam ya kita buka.
Dan kita sekali lagi jangan membiasakan tidak mendengarkan aspirasi dari masyarakat.
Dan apalagi pemerintah, nanti kalau pemerintah pusat dengan pemerintah daerah berbeda-beda.
Saya kira ini akan berbahaya.
Dalam banyak hal kita ini menemui kesulitan ketika pemerintah pusat kemudian berbeda dengan pemerintah daerah.
Ini saya kebetulan di Komisi 10 ini sampai sekarang ini mengurai P3K yang karena pendidikan itu didesentralisasikan.
Secara konkuren perguruan tinggi di pusat, kemudian SMA, SMK, dan sekolah khusus dan pelayanan khusus itu di provinsi.
SMP ke bawah di kabupaten kota itu ternyata tidak sederhana.
Dan ketika tidak ada kecocokan antara pusat dengan daerah.
Akhirnya 2 tahun itu. Ini korbannya masyarakat kita.
Nana dengar baik-baik ya. Seluruh anggota Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Semua fraksi di DPR RI, even dia bukan anggota Badan Kerjasama Antar Parlemen, seperti saya.
Kita harus bicara terkait dengan posisi DPR.
Siapa yang bilang bahwa DPR itu datang, DPR Israel itu datang dalam IPU itu?
Dia tidak nama atas representasi dari parlemen Israel di IPU.
IPU forum internasional, forum DPR seluruh dunia.
Itu adalah persoalan IPU. Kita kembali ya, kita kembali karena ini ada klaim yang berbeda antara pihak istana dengan pihak.
Bagi waktu dengan adil supaya kita bisa menjelaskan dengan baik.
Kalau saya tidak dikasih waktu begini, besok-besok nggak usah undang lagi atas nama pemerintah.
Oke, bukan begitu Bang Ali. Bang Ali kan tadi sudah menjelaskan.
Tahu karena tidak mendidik namanya. Anda itu tidak mendidik orang.
Kalau saya tidak ngomong, saya tidak memberitahu informasi yang benar.
Jadi saya tahu supaya begini, kalau dalam posisi seperti U20 ini kemudian kita membicarakan.
Apakah dengan pelaksanaan tim nasional ada di Jakarta kemudian itu kita melanggar konstitusi?
Bukankah Duta Besar Palestina telah menyampaikan tentang pikiran-pikiran dan pandangan? Mereka percaya terhadap sikap Indonesia.
Itu juga yang selalu saya katakan bahwa Undang-Undang Dasar 1945 memerintahkan Republik Indonesia dan pemerintah.
Ada pada barisan terdepan untuk memperjuangkan hak-hak Palestina.
Apakah tim nasional itu datang di U20 ini kemudian merontokkan sikap pemerintah Indonesia? Please, brother.
Tidak begitu cara kita berpikir orang membangun sebuah negara besar dengan nasionalisme yang hebat ini.
Apa karena dengan sikap itu kemudian kita tidak berlaku adil?
Ini yang saya kira kita mendidik orang di ruang publik. Gitu loh.
Oke, terakhir sekali Pak Fakih ya, singkat saja karena waktu kita tidak banyak.
Apa kemudian yang harus dilakukan oleh pemerintah?
Untuk melunakkan dan juga supaya ini nanti lancar begitu ya.
Suara publik didengar, kemudian tidak ada penolakan.
Ini apa yang sarannya apa dari DPR? Singkat saja, waktu kita tidak banyak.
Kita jaga daripada mengambil muka apa segala macam, dan apalagi secara internasional sikap PBB terhadap Israel sudah jelas.
Amnesty International juga kepada PBB sudah jelas.
Saya ikut tadi, kalau ada yang ketidakpercayaan kepada ketua Badan Kerjasama Antar Parlemen, ya saya sumbernya itu.
Kemudian bahkan Ibu Ketua DPR RI juga.
Bukan, sarannya apa ini? Ini kita nggak bicara soal IPU ini, kita sedang bicara sarannya apa dari Komisi 10 kepada pemerintah.
Karena tadi ini ya, saya kira saran saya itu tadi.
Saya kira dengarkan semua aspirasi dari masyarakat termasuk dari pemerintah daerah dan terutama penyelenggara itu.
Bali, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Sumsel, DKI Jakarta.
Saya kira ini karena pemerintah itu satu ya mestinya.
Opinion leader dan pemuka pendapat.
Waktu yang tidak terlalu lama.
Kami terus mengkomunikasikan ini.
Tapi saya mau katakan bahwa tentu protes dalam alam demokrasi iya.
Tetapi mari kita ini sebagai satu kebutuhan nasional untuk mempersiapkan anak-anak kita main di Piala Dunia, main di U.
Dan masyarakat olahraga Indonesia dan seluruh masyarakat mengendaki seperti itu.
Nanti kita boleh lakukan survei dan kita lihat.
Tetapi untuk roadshow, kita melakukan roadshow terhadap orang-orang, para pemuka pendapat dan ormas-ormas lain.
Siapa-siapa orang yang punya paham dan pikiran, kami akan datang terus mengkomunikasikan.
Atas nama pemerintah saya menyampaikan terima kasih loh.
Atas semua tanggapan-tanggapan ini membuat kita lebih siap.
Semoga pemerintah bisa menampung semua aspirasi ya, penolakan-penolakan.
Bukan hanya dari Ormas Islam dan juga MUI.
Tapi dari DPR dan juga dari pemerintah provinsi.
Dan agar nanti masukannya juga diberikan jalan keluar.
Karena jangan hanya mengkritik tapi diberikan jalan keluar juga.
Untuk pemerintah supaya semuanya mendapatkan win-win solution.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana titik akhirnya.
Apakah kemudian timnas U20 Israel bisa bertanding di Indonesia?
Kita lihat nanti bagaimana cara berdiplomasinya pemerintah.
Baik ke dalam ataupun keluar.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada tenaga ahli utama KSP Bang Ali Mutar Ngabalin.
Bang Ali jangan baper.
Dan juga ada Wakil Ketua Komisi 10 DPR dari fraksi PKS Abdul Fikri Fakih.
Sehat selalu Bang Ali dan juga Pak Fakih.
Ya, terima kasih Mbak Nana.